Ya. Taruh, taruh, taruh, taruh.
Inilah detik-detik operasi tangkap tangan yang dilakukan jajaran Reserse Kriminal Polres Lombok Timur.
Terhadap dua orang yang menggunakan atribut KPK.
Mereka berontak saat petugas melakukan penangkapan.
Keduanya baru saja memeras dan menakut-nakuti kelompok tani di Lombok Timur.
Dan berhasil mendapatkan uang 12 juta rupiah.
Untuk pengembangan kasus, kedua pelaku dibawa ke markas Polres Lombok Timur.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatan mereka.
Sementara itu, seorang rekan tersangka yang diduga terlibat dalam aksi pemerasan pertama.
Terus diburu petugas.
Punya LSM KPK, Lembaga Komunitas LSM LKPK, Lembaga Komunitas Pengawas Korupsi.
Yang beralamat di Praya, Kabupaten Lombok Tengah tersebut.
Gapoktan yang bernama Ciung Wanara yang menerima bantuan.
Dari Dinas Pertanian Provinsi sebesar 100 juta pada tahun 2011.
Sementara itu di Jakarta, seorang anggota TNI gadungan tak berkutik.
Saat terjaring razia penegakan dan penertiban anggota.
Yang digelar petugas Komando Garnisun Tetap 1 di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Saat tertangkap, pria tersebut masih mengenakan pakaian tentara beratribut lengkap.
Petugas juga menyita senjata laras panjang jenis senapan angin.
Dan sangkur berbentuk pistol jenis revolver.
Selain itu, petugas menemukan tiga plat nomor kendaraan yang diduga palsu.
Di hadapan petugas, pria itu mengaku sebagai mitra TNI.
Saya bukannya tentara, Pak, saya Mitra Jaya.
Ini milik tentara ini.
Siap, siap, Dan.
Siap, salam. Udah berapa lama jadi tentara?
1 tahun dan.
Selanjutnya petugas garnisun akan menyerahkan anggota.
TNI gadungan tersebut ke pihak kepolisian untuk diproses lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.